Saya tahu Tuti ada di sini, Pak Ustadz.
Mau dibawa pulang?
Supaya dia kabur lagi ke tempat lain.
Ke tempat yang kita tidak tahu mencarinya ke mana.
Kabur dan tidak kembali pulang.
Mau kalian apa sih?
Kum, boncengin aja.
Kan udah dijodohin.
Kamu jangan ikut campur.
Ini urusan tingkat tinggi.
Iya, Doi, ini urusan besan sama besan.
Ceng, saya udah boleh.
Hello. Jalan ya.
Ganti baju yang bagus ya.
Jangan lupa tuh.
Pokoknya mah sekarang.
Akang teh bersih-bersih lantai.
Sekarang Edah mau tidur dulu.
Akang jagain rumah ya.
Ana mau ke rumah teman dulu.
Masak yang enak buat makan.
akang mah gak usah makan
Jagain Sabrina aja juga udah kenyang.
Tuh, tinggal satu hari.
Apa?
Cuyoyo juga kasian. Jadi repot kalau nggak ada Kang Encuy.
Kalau kalian tetap maksa, itu teh sama saja.
Kalian tidak menghormati ama sama apa.
Punten pisan apa ama Encuy sama Mimin teh bukan gak menghargai apa sama ama.
Tapi kalau Encuy gak bantuin, kasihan bos Koswara sama Ceyoyo teh kerepotan.
Iya, Pak. Kang Koswara sama Cuyoyo kan sudah baik sama Kang Encuy.
Masa kita malah bikin mereka repot?
Ya udah tuh apa? Biarin aja Ucuy besok kerja.
Kan Ucuy mah gak bisa diem di rumah. Dia mah biasa kerja.
Ya sudah, kalau begitu kamu harus hati-hati ya.
Aku sekarang bingung mau tinggal di mana.
Oh ya, tidak usah takut.
Mereka sekarang pasti lagi panik.
Mereka juga takut kehilangan kamu.
Kata siapa, Opa Ustadz?
Belum tentu juga mereka mikirin aku.
Semua orang tua pasti mikirin anaknya.
Mereka sekarang pasti menyesal.
Insya Allah keadaannya akan berubah.
Pak Ustadz, itu suaranya.
Kamar. Tutup pintunya, tutup.
Silahkan duduk.
Saya tahu Tuti ada di sini, Pak Ustadz.
Mau dibawa pulang?
Supaya dia kabur lagi ke tempat lain.
Ke tempat yang kita tidak tahu mencarinya ke mana.
Kabur dan tidak kembali pulang.
Mau kalian apa sih?
Rumah.
Tempat yang aman, tempat.
Berlindung yang nyaman buat anak-anak.
Di dalamnya. Kalian ambil keputusan.
Keputusan untuk Tuti, untuk masa depannya. Tapi.
Tuti kalian.
Ajak bicara.
Kalau kalian sudah tidak saling mencintai.
Tidak ada masalah.
Tapi bukan berarti persoalan kalian.
Kalian bawa ke anak kalian.
Tuti tidak bisa dipisahkan.
Dari satu dan lainnya.
Tuti tidak bisa kalian pengaruhi.
Untuk membenci salah satunya.
Biarkan dia memilih.
Dengan siapa dia merasa nyaman.
Kalau dia tidak merasa nyaman.
Tinggal bersama kamu, Tisna.
Itu berarti ada sesuatu yang salah.
Cari apa yang salah itu.